Warga negara Indonesia yang dievakuasi dari Tiongkok sempat menjalani observasi selama 14 hari di Natuna.
Dan mulai 15 Februari 2020 kemarin mereka telah kembali ke daerah asalnya masing-masing.
Beberapa di antaranya yang diobservasi ini adalah mahasiswa.
Dan salah satunya adalah Fadil yang merupakan mahasiswa doktoral psikologi pendidikan di Central China Normal University.
Atau lebih dikenal dengan CCNU ya.
Sudah hadir bersama kami di sini di studio CNN Indonesia. Selamat malam.
Mas Fadil, terima kasih sudah menyempatkan untuk berbincang dulu di studio CNN sebelum besok ya kembali ke Aceh.
Hari Selasa, lusa kembali ke Aceh.
Nah, nanti Mas Fadil ini kita harapkan bisa bercerita bagaimana saat itu bertahan di Wuhan.
Dan bagaimana kemudian proses observasi yang berlangsung selama berada di Natuna.
Nah, Mas Fadil, ini kan kalau kita lihat dari datanya, total ada 12 orang mahasiswa asal Aceh.
Dan ada banyak mahasiswa lainnya yang juga ada saat itu.
Di Natuna bersama-sama diobservasi.
Keadaannya saat ini seperti apa, Mas Fadil?
Kita sangat sehat, luar biasa, alhamdulillah.
Karena memang pada saat evakuasi kita kembali ke Indonesia, kita memang dalam keadaan sehat.
Dan terlebih setelah 2 minggu melewati observasi di Natuna dan Kemenkes juga sudah resmi.
Menyatakan kita bebas virus corona, ya kita sangat senang, sangat luar biasa.
Diberikan surat juga ya, Mas?
Ada surat.
di bawah nggak suratnya hari ini
Tidak ada, tinggal.
Tapi isi suratnya apa, Mas? Boleh cerita nggak kira-kira?
Keterangan-keterangan yang dicantumkan di surat tersebut?
Isi suratnya data diri kita, nama, tanggal lahir, dan di bawahnya Kemenkes menyatakan bahwa
Yang di atas ini bebas dari virus corona.
Oke, Itu dia ya. Seperti itu isinya.
Jadi sebelum pulang ke Indonesia pun sudah dilakukan pengecekan dan dinyatakan sehat.
Kemudian sudah diobservasi selama 14 hari oleh tenaga-tenaga ahli.
Dan juga sudah dinyatakan bahwa bebas dari virus corona.
Kita akan berbincang lebih banyak lagi nih dengan Mas Fadil terkait dengan observasi.
Apa saja kegiatan di sana?
Tapi sebelumnya saya mau mengajak Mas Fadil untuk flashback sedikit.
Kita ke pengalaman saat itu di Wuhan.
Ini kan Mas Fadil sudah ada di Wuhan pertama kali S2 saat itu dari tahun 2016 ya.
Ya, betul, betul.
2 tahun ada di Wuhan, kemudian juga kembali lagi di tahun 2019.
Akhirnya menempuh perjalanan atau S3 ya, pendidikan S3 gitu kan. S3.
Saat itu ada momen di 23 Januari 2020.
Di mana pemerintah Tiongkok ini memastikan bahwa akan menutup akses.
Dari dan ke Wuhan.
Saat itu pasti suasananya berbeda sekali ya, Mas.
Dibandingkan saat sebelum ada peraturan seperti itu.
Dan Mas Fadil pun sempat terlockdown.
Itu bagaimana sebenarnya kondisinya saat itu?
Jadi kalau kita flashback kemarin.
Itu dari akhir 2019 Desember kan sudah mulai virus corona.
Tapi karena belum merabah sebelum seheboh itu.
Kita masih biasa saja, keluar masih biasa.
Tapi pada saat 23 Januari pukul 10.

Setempat di Wuhan, pemerintah menyatakan Wuhan di lockdown.
Sejak saat itulah counting down-nya kita mulai.
Semakin hari semakin khawatir, semakin hari semakin khawatir.
Ya, jadi kita mengikuti instruksi pemerintah dong.
Dan juga KBRI Beijing.
Di mana jangan keluar asrama, hanya stay di asrama.
Apabila keluar pakai masker dan memang betul-betul perlu.
Ya, semakin hari semakin khawatir karena melihat korban.
Semakin banyak yang terkena yang ya kita pasti wajar kita.
Makanya segera pengen dievakuasi untuk segera dipulangkan.
Itu kan kondisinya saat di asrama.
Kalau di pusat-pusat publik lainnya atau tempat-tempat umum lainnya.
Juga seperti itu, Mas?
Terasa sekali perbedaannya begitu. Kebetulan pada saat Iya. sepi.
Kebetulan pada saat itu lagi liburan semester kampus.
Dan juga Imlek.
Tapi biasanya seminggu setelah Imlek itu sudah beraktivitas kembali.
Tapi pada saat itu seminggu masih sepi juga.
Berarti memang efek dari virus itu sendiri.
Gitu. Toko-toko juga cuma dua yang buka di dekat kampus saya.
Jadi kita beli logistik semuanya ke situ.
Bahkan sempat kayak beberapa hari kehabisan beras, kehabisan air.
Tapi sempat tertutupi kembali stoknya.
Sempat juga berusaha untuk berburu makanan.
Untuk bisa bertahan hidup.
dengan harga yang sedikit mahal
Terkait dengan harga sedikit mahal ya.
Nanti terkait dengan hal itu kita punya satu video ini yang akan kita putar bersama.
Bisa kita lihat ya, tayangan video yang satu ini.
Kami coba ke minimarket halal.
Di bawah sana sekitar 200 meter.
Ini minimarket. Berarti ini
Saat itu tutup ya.
Biasanya buka 24 jam atau seperti apa ini?
Bahkan itu ada satu tokoh yang itu.
Dia pada saat sudah ditutupnya Wuhan.
Dia buat jam tutup itu jam buka jam 8.
Jam 2 siang sampai jam 8 malam.
Tapi besoknya kami pergi itu udah tutup.
Nggak buka di jam yang dia tentukan tadi.
Benar, berarti semua toko rata-rata tutup.
Dan juga kesulitan ya akhirnya untuk mendapatkan makanan.
Tadi juga sempat Mas Fadil ceritakan bahwa.
Kalaupun ada toko yang buka tapi harganya melambung tinggi.
Boleh cerita soal hal itu, Mas? Iya.
Setiap kita belanja ke tempat yang kita butuhkan itu.
Kita selalu tanya sama penjualnya.
Ini gimana stok makanannya?
Ini dari mana sih? Kenapa bisa mahal?
Katanya ini dari luar Wuhan, makanya harganya sedikit lebih mahal.
Kira-kira berapa lama bisa bertahan untuk stok?
Ya, untuk saat ini masih ada, tapi masih belum tahu sampai berapa lama.
Stoknya ada disediakan untuk kami semuanya seperti itu.
Dan soal harganya ya mau nggak mau harus kita beli dong.
Makanya itu dia. Jadi walaupun agak sedikit mahal.
Pernah juga kayak sedikit ke tempat yang agak sedikit jauh untuk beli.
Harus beli, memang harus untuk beli makanan seperti itu.
Tapi kalau dari video ini lokasinya di dekat dengan area kampus ya Mas Sisi? Sangat dekat.
Sangat dekat, itu sekitar 5 menit jalan dari kamar saya udah sampai.
Nah, tadi Mas Fadil juga sempat menceritakan bahkan mencari logistik.
Bersama teman-teman mahasiswa lainnya sampai ke daerah yang lebih jauh.
Waktu itu sampai jarak terjauh.
Paling yang tadinya 5 menit, ini paling 15 menit ke bawah.
Karena kan ada beberapa bahan yang ada di toko halal misalnya.
Jadi harus di sana ketutup, tapi harus ke toko lainnya.
Sempat juga keliling-keliling daerah simpang jalan.
Itu memang betul-betul sepi, nggak ada yang buka sama sekali.
Tidak ada aktivitas jual beli di sana ya, Mas?
Selain dari kesulitan untuk mencari logistik, saat itu tantangan apa saja?
yang juga dihadapi
Yang juga dihadapi oleh mahasiswa-mahasiswa yang ada di Wuhan?
Ya pastinya dengan ditutup kita nggak bisa ke mana-mana dong.
Kita pada saat itu memang berharap pemerintah Indonesia yang segera evakuasi.
Dan alhamdulillah sangat luar biasa apresiasi kepada pemerintah Indonesia.
Yang sudah bekerja keras.
Akhirnya kan 1 Februari kita dievakuasi gitu kan.
Jadi ya saya mewakili warga negara Indonesia.
Terima kasih kepada pemerintah Indonesia, KBRI Beijing, Kemenlu.
Pihak TNI yang melakukan observasi juga kita terima kasih.
Bisa sekarang sudah di sini kayak nggak percaya sih, karena kan virus yang mematikan gitu.
Kita berada di kota yang bervirus, nggak mungkin dong pengen lama-lama di situ.
Maka pengen segera pulang.
Dan sekarang kayak memang betul-betul bersyukur kita sudah berada di tanah air.
Bisa kumpul sama keluarga lagi seperti itu.
Tapi kalau diingat-ingat saat itu bagaimana tuh caranya untuk bisa bertahan bersama dengan teman-teman lainnya?
Ya, kebetulan saya di asrama bergabung bersama 12 teman lainnya dari berbagai daerah.
Jadi kita saling support dong.
Kita belanja bareng, masak bareng, sampai-sampai kita, kebetulan saya yang paling tua di situ.
Jadi seperti kepala keluarga.
Oke adik-adik, kita buat jadwal, siapa yang masak, siapa cuci piring, siapa yang belanja, siapa bersih-bersih.
Jadi kita arrange sedemikian rupa setelah masak, makan, kita cerita, kita main game, kita saling ya support lah.
Karena memang ada beberapa adik-adik yang memang sudah mulai kelihatan seperti hari kelima.
Down gitu ya, Mas ya.
Duduk, ya kamu kenapa, tenang, kita akan segera dievakuasi kok.
Karena setiap hari kita intens perwakilan pelajar Indonesia Wuhan.
Itu komunikasi dengan pihak KBRI Beijing, itu gimana update.
Karena kan memang pada saat itu kenapa kita sampai 9 hari di Wuhan.
Memang akses untuk komunikasi antara Indonesia dengan China yang memang belum dapat akses untuk izin.
Bukan seperti apa masalahnya.
Iya, memang belum ada izinnya, sedang diurus juga oleh pemerintah.
Akhirnya 9 hari harus menunggu dulu ya Mas ya sampai akhirnya bisa dievakuasi.
Nah, terus selain itu Mas, tinggal di asrama pastinya tidak.
Hanya warga negara Indonesia saja kan, banyak juga warga negara lain yang juga termasuk dalam mahasiswa tinggal di asrama tersebut.
Tapi sepengetahuan Mas Fadil sendiri, ada tidak kira-kira teman-teman lain di satu asrama itu atau mungkin di area sekitar asrama?
Kalau boleh tahu asramanya berarti tempatnya di lokasi?
Di daerah mana itu, Mas, di tepatnya?
Di Distrik Ucang.
Dessert pucang.
Yang terdampak atau terinfeksi corona, apakah diketahui, Mas?
Sampai saat ini untuk confirm yang memang betul-betul positif.
Saya belum tahu dapat info, tapi pada saat kita masih di Wuhan ada dengar-dengar isu katanya ada yang terkena, jangan ke sini, jangan ke situ.
Cuman kan kita nggak bisa langsung percaya begitu cepat kan.
Tapi sampai sekarang saya belum dengar ada yang di kampus saya yang terkena virus corona itu.
Iya, berarti tapi memang sudah terus dilakukan ya berbagai upaya untuk melindungi diri agar terhindar dari virus corona ini.
Apa saja waktu itu yang dilakukan?
Pada saat itu pihak kampus itu membentuk seperti tim volunteer yang diambil dari mahasiswanya juga.
Hari kita per lantai gitu ada grup di WeChat, jadi dikasih ingat gitu sama volunteernya.
Oke, jam 12 siang cek suhu, kasih submit datanya di online, berapa suhu kalian, seperti itu.
Jadi hanya sebatas cek suhu saja setiap hari.
Sama kalau saya tidak salah sempat membaca juga pada pemberian masker.
Jadi pihak kampus juga membagi-bagi masker gratis setiap hari.
Jadi kalau habis masker kita minta langsung dikasih.
Baik, jadi untuk memastikan ya bahwa penyebaran virus corona ini bisa ditekan angkanya ya.
Nah, kalau saat ini kan pastinya Mas Fadil tidak hanya berteman begitu, apalagi sejak tahun 2016 sudah ada di area Wuhan.
Masih banyak juga berarti teman-teman lainnya yang warga negara Tiongkok yang mungkin saat ini masih berada di Wuhan.
Sempat kontak tidak, Mas, dengan mereka yang masih ada di Wuhan?
Yang selain warga negara Indonesia ya pasti yang sudah dievakuasi.
Dan apa kemudian yang disampaikan oleh mereka di sana saat ini? Kondisinya seperti apa?
Iya, terakhir saya kontak dengan classmate saya itu dari Eritrea, daerah Afrika sana.
Satu hari sebelum kita dievakuasi kembali ke Indonesia, saya nanya sama beliau, gimana kalian dari negara kalian, apakah pihak pemerintah sudah menghubungi untuk evakuasi?
Masih sampai saat ini belum, kita masih belum jelas.
Makanya pada saat itu kita melihat teman-teman lain yang masih belum jelas gimana kabarnya.
Kita sangat bersyukur, kita sudah tahu besok loh kita evakuasi, kita kembali ke Indonesia, sangat luar biasa.
Apresiasi yang luar biasa untuk pemerintah Indonesia begitu.
Terbilang cepat lah, walaupun 9 hari kita merasa gimana-gimana, tapi ya intinya sekarang kita sudah dievakuasi.
Kita sangat bersyukur pada saat itu.
Itu tadi untuk mahasiswa asing lainnya. Tapi kalau untuk dengan warga negara Tiongkok sendiri, karena kan berdasarkan informasi yang saya dapatkan ini memang pembangunan rumah sakit terus dikebut.
Namun ada beberapa pihak yang juga mengeluhkan tidak dapat pelayanan maksimal begitu dari pemerintah yang ada di sana.
Nah itu kalau informasi dari teman-temannya Mas Fadil mungkin seperti apa yang ada di sana?
Semenjak saya di karantina, saya nggak ada komunikasi lagi dengan teman-teman yang masih stay di Wuhan.
Jadi nggak tahu gimana kondisi.
Memang terus diupayakan ya oleh pemerintah Tiongkok ya.